Dan selanjutnya untuk menanggapi apa yang terjadi, bola salju ini semakin membesar begitu.
Sudah bergabung bersama kami ada Tommy Tampati, Ketua Harian Serikat Karyawan PT Garuda Indonesia.
Pak Tommy, selamat malam.
Selamat malam CNN.
Selamat malam Pak Tommy, dari viralnya video YouTubers yang menunjukkan menu tulisan tangan di YouTube.
Dan jadi konsumsi publik begitu.
Apa saja delik aduan yang dilaporkan dari teman-teman Sekar Garuda Indonesia?
Kepada kepolisian terhadap dua youtubers ini?
Baik, pertama kami menyampaikan bahwa kami karyawan dan serikat karyawan itu tidak alergi.
Atau tidak anti terhadap kritik berkaitan dengan pelayanan.
Nah, terkait dengan laporan daripada anggota kami terkait dengan viralnya pemberitaan oleh YouTuber tersebut.
Itu adalah.
Respon dari anggota kami karena menyesali seharusnya adalah klarifikasi kepada pihak Garuda.
Sebelum itu diedarkan melalui medsos.
Jadi kita ada ruang untuk menjawab sebenarnya kejadian itu bukan merupakan SOP.
Nah, perlu saya sampaikan bahwa sekarang di internal pun kita sedang melakukan investigasi.
Terhadap kru pesawat yang pada waktu itu bertugas.
Oke, Pak Tommy, sempat di-mention juga dalam tayangan atau video yang diunggah oleh YouTubers tersebut begitu.
Bahwa sudah ada tanggapan dari salah satu pramugari bahwa menunya belum sempat dicetak.
Ini termasuk klarifikasi tidak?
Inilah yang sedang dilakukan oleh unit.
Unit-unit yang melakukan investigasi di internal Garuda terkait ucapan itu dengan fakta yang ada.
Saya belum berani mengkomentar hasil dari investigasi karena sedang berlangsung.
Jadi saat ini investigasi internal di Garuda masih berlangsung ya, Pak Tommy?
Masih berlangsung karena memang itu sudah menjadi SOP di internal kita Garuda.
Jika di dalam melaksanakan pekerjaan ada yang tidak sesuai dengan prosedur.
Atau SOP yang ada.
Maka ada unit yang akan melakukan investigasi terhadap pegawai yang bertugas tersebut.
Baik, kalau kita berbicara soal SOP, Pak Tommy.
Ketika menu belum dicetak atau tidak sempat dicetak begitu.
Apakah SOP-nya mengeluarkan menu dengan tulisan tangan atau pemberitahuan dari pramugari kah?
Atau seperti apa, Pak Tommy?
Gini, terkait dengan.
Mengacu kepada SOP.
Ya, kita punya menu card yang ada.
Tetapi saya belum bisa mengomentari hal ini, kenapa terjadi.
Karena sedang dilakukan investigasi.
Oke, Pak Tommy, dengan mungkin Bapak juga melihat di lini masa begitu ya.
Banyak sekali respon atau dukungan yang diberikan.
Tapi kepada dua youtubers ini yang merasa dianggap Garuda tidak menerima kritikan dari konsumen.
Yang seharusnya menerima haknya untuk diberikan pelayanan dengan kelas yang mereka beli begitu.
Nah, tanggapan dari Garuda sendiri melihat dukungan-dukungan kepada YouTubers ini.
Apakah mungkin nantinya ada pencabutan laporan dari atau ke kepolisian?
Ini dua persoalan yang berbeda.
Saya mau menanggapi dulu dari sikap para netizen yang ada.
Kami sangat berharap juga netizen harus melihat dari sisi angle-nya Garuda.
Karena ekspos tentang suatu situasi yang belum diklarifikasi, ini sudah terbentuk opini.
Opini negatif dan itu berpengaruh terhadap reputasi Garuda.
Garuda ini milik bangsa.
Maka dari itu kemarin respon daripada anggota kami melihat hal ini langsung membuat pengaduan kepada pihak kepolisian.
Apakah hal ini dengan adanya respon
Dari netizen akan ada pencabutan.
Sebenarnya ukurannya adalah kita tinggal melihat saja.
Apakah YouTubers ini punya goodwill untuk menyelesaikan hal ini secara kekeluargaan?
Di posisi kami, Serikat Karyawan Garuda dan anggota kami yang melaporkan, kami terbuka saja.
Jadi penyelesaian secara kekeluargaan terbuka dari pihak Garuda Indonesia begitu ya?
Dari kami Serikat Karyawan Garuda sangat-sangat terbuka.

Walaupun sebelumnya Garuda Indonesia sempat merilis permintaan maaf juga.
Lebih baik bagi kami ini selesaikan secara kekeluargaan.
Kalau memang ada goodwill dari youtuber.
Tapi sempat beredar juga di lini masa bahwa Garuda Indonesia meminta maaf.
Dan juga ada apa namanya?
Permintaan maaf dari Garuda ini artinya apa?
Kalau itu tolong bisa ditanyakan kepada pihak manajemen Garuda ya.
Kepada PR Garuda Pak Iksan.
Tapi saya hanya mengomentari apa yang dilakukan oleh anggota Serikat Karyawan Garuda.
Terhadap beredarnya berita yang seperti kita ketahui bersama itu.
Oke, kalau soal ini kan semakin efeknya semakin bola salju, semakin membesar.
Kemarin sempat ada larangan yang dikeluarkan, dirilis oleh Garuda Indonesia untuk.
Tidak melakukan dokumentasi di dalam kabin pesawat.
Kemudian ditarik kembali, direvisi bahwa itu adalah imbauan.
Untuk tidak mengganggu privasi penumpang lainnya.
Apakah ini karena kasus yang sedang hangat ini?
Sebenarnya himbauan kepada awak kabin itu sudah ada sebelumnya.
Terkait hal itu.
Karena memang saya mau sampaikan di sini.
Semua insan Garuda.
Di dalam masalah penerbangan, konsen ke masalah safety.
Saya kasih contoh, Mbak, ya.
Karena ini sudah ada beberapa kejadian bahwa.
Ada penumpang memfoto atau merekam.
Masuk ke gambar daripada penumpang yang lain.
Ribut mereka, ini ribut di pesawat loh.
Maka dari itu kita menghimbau.
Ini Pak Direktur kami.
Direktur utama kami Pak Ari Askara.
Sudah membuat statement.
Nanti saya kirim ke Mbak statementnya.
Bahwa itu tidak melarang tapi menghimbau.
Karena tadi pertimbangan privasi dan safety.
Berarti masih ada kemungkinan untuk damai.
Kita tunggu update terbarunya Pak Tommy Tampati.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.